Jam 8 malam di Raffles Cafe.
Dan saya akan minta sekretaris saya untuk reservasi tempat tersebut atas nama saya.
Oke, Mas, kalau gitu.
Aduh, Mama kenapa sih teriak-teriak kayak gitu?
Kamu tahu gak sih, Mama.
Adulting itu emang berat.
Entah apa yang nanti gue akan lakuin setelah lulus kuliah.
Gue tau lo hebat.
Gue tau lu tangguh.
Bahkan gue tahu lu jago berantem.
Tapi sayang, kekuatan yang lu punya lu pakai untuk hal yang salah.
Dan ini adalah peringatan keras untuk lo dan semua anak geng serigala.
Stop ganggu anak warrior.
Karena gue gak akan tinggal diam.
Buat gua, Warrior adalah keluarga.
Ternyata si Boy gak kepancing.
Padahal Mondi udah nyerang dia duluan.
Gue pulang deh.
Oh.
Boy nih. Ya lu angkat lah. Mau ngomong sama lu tuh dia tuh. Angkat aja, Bu.
Halo Boy. Halo Kribo, lu di mana, Bo? Gue lagi di rumah Boy, sama Ian, sama Gary.
Iya, gue udah tahu semuanya dari Ian kok. Bo, lo inget ya, gue nggak mau kalau lo keluar dari
Warrior. Untuk geng serigala lu gak usah khawatir, Bo. Itu jadi urusan gua, semuanya udah aman. Dan soal
Adik lo juga gak perlu khawatir. Semua akan baik-baik aja kok, percaya sama gue ya. Makasih.
Ya, Boy. Sama-sama, Bo. Ian ada di situ gak? Gue pengen ngobrol dong sama dia. Ian, Boy mau ngomong sama lu.
Sini. Ya boy, halo. Kenapa ya? Ian, lu sama Gary sekarang temuin gue di base camp ya. Tapi ingat,
Gak usah ajak yang lain, kita doang.
Gitu. Jadi gue sama Gary aja nih. Ya udah kalau gitu, gue ke sana ya. Oke. Kenapa? Ger, cabut.

Udah, Bo, nggak usah jadi pikiran. Tenang aja. Gue yakin kok semuanya akan baik-baik aja. Ya.
Lu juga masih punya kita, men. Ya udah tenang aja lu istirahat.

Yo, Assalamualaikum. Salam. Saya tinggal dulu ya, Bu. Terima kasih ya, Suster. Sama.
Mama udah mau pulang aja.
Kan mama masih sakit.
Mama udah gak apa-apa.
Udah beres semuanya.
Infus mama juga udah dicabut nih.
Mama tinggal nunggu kamu jemput.
Kasian adik kamu di rumah.
Yuk kita pulang.
Kenapa nggak nunggu besok atau lusa gitu, mah?
Biar mama bener-bener sembuh.
Kalau besok biayanya itu kan gak sedikit.
Lagian Mama udah gak ngerasa gimana-gimana kok.
Ya, mama udah sehat.
Lagian nanti mama di rumah kan tiduran aja.
Mama tunggu sini ya.
Aku urusin pembayaran dulu di luar.
Ini rincian pembayaran dan resep obat yang harus ditebus ya, Mas.
Ini Mas, tadi Mbak Mbak yang bawa Bu Indah ke sini.
Nyerahin kartu mahasiswanya.
Sebagai wali pasien.
Supaya cepat ditangani di ruangan IGD.
Jadi nama lengkapnya Raya Adisti.
Cantik juga dia kalau di foto.
Kenapa malah muji ini cewek?
Lo itu gak punya waktu untuk mikirin cewek.
Urusan nyokap dan adek lo aja gak kelar-kelar.
Den Boy belum pulang, Pak.
Apa perlu saya telpon Den Boy, Pak?
Yaudah, makasih Bi ya.
Saya tiba-tiba keinget aja sama pesan terakhir mendiang Kinar.
Tapi di sisi lain.
Saya juga takut. Takut kalau Boy.
Justru saya berterima kasih banyak.
Sama kamu. Karena kamu sudah
Memberitahukan hal itu pada saya.
Kalau saya nggak ketemu kamu.
Bagaimana saya dan Boy bisa mengetahui?
Harapan terakhir dari almarhumah.
Apa Mas udah bahas ini sama Boy?
Saya sudah kasih tahu Boy.
Dan Boy setuju.
Dia nggak ingin mengecewakan mamanya.
Soalnya tadi saya malahan berpikir.
Boy nanti jadi sedih kalau ingat mendiang mamahnya.
Itu adalah anak yang sangat kuat.
Kita bisa ketemu sekarang.
Kebetulan hari ini jadwal saya lagi kosong.
Ya, kita bisa dinner bareng.
Dan kita bisa merencanakan.
Iya, kita dinner.
Oh, enggak, enggak.
Bisa kok, Mas, malam ini dinner.
Kebetulan saya dan Sila.
Memang lagi nggak ada schedule juga.
Dan santai juga, Sila ada kok.
Cuman saya kaget aja.
Secepat ini Mas mau bahas tentang
Perjodohan Sila dan Boy.
Lebih cepat lebih baik.
Dan pasti saya akan merasa senang.
Bisa ajak anak kamu dan Boy.
Untuk kita sama-sama berkunjung ke makamnya Kinar.
Kamu tentukan aja tempatnya.
Jamnya kamu mau jam berapa?
Saya menyesuaikan jadwal kamu.
Bagaimana kalau kita ketemu?
Malam ini untuk dinner.
Jam 8 malam.
Nanti saya akan ke sana dengan anak saya.
Dan saya akan minta sekretaris saya.
Untuk reservasi tempat tersebut.
Mama kenapa sih teriak-teriak kayak gitu?
Kamu tahu gak sih, Mama tuh.
Habis ditelepon sama siapa?
Dia ngajakin kita malam ini.
Untuk dinner dan.
Membahas tentang perjodohan kamu.
Seriusan, Ma? Serius, sayang.
Sejak kapan sih mama bohong?
Yang bersih, yang cantik.
Yang glamor, pokoknya kamu harus.
Mungkin biar Boy.
Makin jatuh cinta sama kamu.
Tapi mah emang keburu.
Ya, udah jam segini loh.
Udah, pokoknya semua mama yang
Atur ya cantik, kamu tenang.
Aja beres. Aduh.
Aku jadi deg-degan deh, Ma. Aku gak nyangka.
Semuanya berjalan secepat ini.
Sama, Mama juga kaget tadi pas ditelepon.